Polda Metro Jaya akan berkoordinasi kembali dengan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Setelah terjadinya kecelakaan.
Pasca penutupan Jalan Jati Baru Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Gubernur DKI Jakarta menutup jalan itu untuk digunakan pedagang kaki lima.
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya mencatat.
Ada dua kecelakaan kendaraan setelah Jalan Jati Baru ditutup.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Argo Yuwono mengatakan
Saat ini Polda Metro Jaya masih menunggu keluhan masyarakat.
Terkait kebijakan Gubernur DKI Jakarta.
Ya, tentunya bahwa polisi dalam melaksanakan kegiatannya.
Itu kan sesuai dengan harapan daripada masyarakat.
Apa sih harapannya masyarakat dengan Tanah Abang itu?
Nah, polisi nanti akan mengumpulkan.
Seandainya nanti harapan masyarakat Bapak itu biar bisa dilalui kembali.
Silakan nanti disampaikan pihak kepolisian.
Ini kita sampaikan kepada pemerintah daerah di sana.